Apa kau yakin dengan ucapanmu itu?
Katakan saja syaratnya, Nyai.
Tidak terlalu sulit untuk.
Cukup kau berjanji.
Kau akan membunuh ayahanda.
Dan membalaskan dendam.
Maka nyawamu sendiri yang akan jadi taruhannya. Ya, Nyai. Aku sama sekali tidak menghormatinya.
Istana Pajajaran. Sampai mati pun.
Aku akan terus membawa dendam.
Kepada Kian Santang dan juga ayahandaku.
Wahai langit yang menjadi saksi.
Aku adalah Surawisesa.
Aku akan menaklukkan Pajajaran.
Dengan tanganku sendiri.
Jenazah Rai Kian Santang.
Sudah siap untuk kita sholatkan.
Aku akan mengabarkan ini.
Kepada ayahanda.
Sudah sadarkan diri.
Dan ibunda berkenan.
Untuk menyolatkan Rai Kian Santang.
Ibunda ke Balairu.
Ibunda, sadarlah.
Ibunda tenang.
Putraku, putraku Kian Santang.
Ibunda, Raka Walangsungsang baru saja mengabarkan.
Bahwa jenazah Rai Kian Santang sudah siap untuk disolatkan.
Jika Ibunda sudah sanggup, mari kita sholatkan bersama-sama, Ibunda.
Ibunda tabahkan hati Ibunda.
Ibunda, aku mohon sabarlah, Ibunda.
Aku mencemaskan putraku Surawisesa.
Apa yang terjadi kepadanya?
Tidak biasanya suara petir ini membuat dadaku bergetar.
Apa yang sebenarnya terjadi di luar sana?
Pertanda apakah ini?
Yang tidak menentu.
Aku adalah Surawisesa.
Aku akan menaklukkan Pajajaran.
Dengan tanganku sendiri.
Jaga Dewa Batara.
Suara apa yang aku dengar?
Apakah itu suara putraku Surawisesa?
Atau hanya suara hatiku sendiri?
Karena aku begitu mencemaskan Surawisesa.
Yang begitu menaruh dendam.
Kepada Kian Santang.
Belum selesai satu masalah.
Sudah timbul masalah yang lain.
Dewata yang agung.
Berilah hamba kekuatan.
Untuk menghadapi semua ini.
Sumpahku tidak main-main.
Seluruh alam jadi saksi.
Aku akan membuktikan.
Dan kalian yang akan melihatnya.
Aku akan kembali ke Pajajaran.
Untuk mengambil semua yang menjadi hakku.
Dan juga mengambil.
Jika harus aku membunuh ayahandaku.
Aku akan membunuhnya.
Dengan tanganku sendiri.
Keponakanku tercinta.
Kamu memang benar-benar.
Yang sangat begitu menakjubkan.
Sungguh sangat luar biasa.
Aku adalah seorang kesatria.
Bukan seorang pengecut.
Uwa tidak pantas untuk ikut campur.
Sumpahmu seakan-akan mereguk tujuh lautan.
Dan melipat tujuh langit.
Tapi apa kau punya kemampuan?
Untuk membuktikan sumpahmu.
Aku bersumpah dan berjanji.
Dengan senang hati menjadi murid.
Apa kau yakin dengan ucapanmu itu?
Katakan saja syaratnya, Nyai.
Tidak terlalu sulit untuk.
Cukup kau berjanji.
Kau akan membunuh.
Dan membalaskan dendam.
Jika tidak.
Maka nyawamu sendiri yang akan menjadi taruhannya.
Dengan senang hati.
Kalau begitu, kau ikut denganku.
Akan kusembuhkan lukamu.
Dan akan kupulihkan kanuragan.
Jangan, keponakanku, jangan.
Kamu jangan ikut dengan dia.
Ada sesuatu yang terjadi yang tidak diinginkan menimpamu suatu saat.
Nanti keponakanku.